Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Sandiaga Salahuddin Uno, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Badan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia mengucapkan.
Hari Raya Idul Fitri kali ini masih kita dengan cara yang berbeda.
Larangan mudik yang disampaikan oleh pemerintah harus kita laksanakan.
Dengan menerapkan protokol kesehatan yang sangat ketat dan tegas.
Selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah.
Wassalamualaikum warahmatullahi.